Ayo Kliwon, kita bersembunyi.
Ke mana monyet nakal itu?
Tahu ya.
Seram sekali hutan ini.
Pasti di sini banyak binatang buas.
Bisa-bisa aku diterkam.
Lindungilah aku, ya Allah.
Sudah kuperingatkan berkali-kali.
Jangan pernah mengganggu manusia.
Tapi kamu masih bandel saja.
Untuk saat ini aku maafkan.
Tapi kalau kulihat kau mengganggu manusia lagi.
Akan kubinasakan kamu selamanya.
Terima kasih, Nek.
Berani sekali kamu datang seorang diri di hutan Grojok ini.
Apa kamu tidak tahu kalau hutan ini angker?
Aku tersesat, Nek.
Oh, pantas saja.
Untung aku datang.
Kalau tidak, kamu sudah menjadi santapan siluman jahat itu.
Tapi bagaimana kau bisa ada di hutan ini?

Ini pasti gadis yang dimaksud dalam wangsit semediku.
Akan datang seorang gadis cantik tepat di tanggal 7 bulan ke-7.
Saat matahari semenggalah naik.
Gadis cantik yang akan mengubah kehidupan cucuku.
Benar-benar sangat sempurna.
Kenapa nenek melihatku seperti itu?
Ah, tidak, tidak apa-apa.
Tapi sebaiknya kamu ikut denganku.
Karena hutan ini sangat bahaya untuk.
Jangan seperti keong.
Dasar monyet nakal, akan kutangkap dan akan kupukul bokongmu.
Nggak kena.
Lagi.
Nakal, awas kamu.
Ayo Kliwon, kita bersembunyi.
Wah. Untung aku berhasil lolos.
Aku harus pergi dari tempat ini.
Aku harus pergi ke Jepara untuk bertemu Mak Lampir.
Celaka, ada yang datang.
Pasti perempuan itu ibunya Bumi. Aku penasaran, ingin.
Seperti apa orangnya? Jangan-jangan ada pencuri di sini.
Ada Pak Kuwu ingin bertemu dengan ibu.
Oh ya udah kalau gitu Ibu pulang duluan ya.
Ibu, sini, Bu.
Bumi bantu.
Ya sayang, makasih ya, Nak, ya.
Pulang duluan ya.
Ibu kamu sudah pergi?
Paman, apa yang terjadi?
Tadi ibu kamu tiba-tiba saja datang ke sini.
Lalu aku buru-buru sembunyi.
Tapi aku tidak sengaja nginjek ranting.
Hampir saja ketahuan.
Untung aku keburu datang.
Paman itu harus lebih berhati-hati.
Kalau sampai paman kepergok oleh ibuku.